Sama-sama, Pak, permisi.
Sekarang saya sadar.
Putri saya Andin.
Begitu mencintai saya sepenuh hati.
Dia mencintai saya dengan sangat tulus.
Aku kasihan sama Tante Frozen.
Mama juga kasihan.
Tante Frozen sedih nggak di penjara?
Tante Frozen nangis gak di penjara?
Aku mau bikin sesuatu.
Biar Tante Frozen gak nangis terus.
Sama mama bantu ya.
Iya, Papa bantu.
Apa mau bantu ya?
Bu Elsa sudah menjalani.
Sidang yang kedua.
Dan di sidang yang ketiga.
Pak Riki akan dipanggil sebagai saksi.
Terkait pelarian yang sudah.
Pak Riki dan Bu Elsa lakukan.
Apa Pak Riki sudah siap memberi kesaksian?
Saya sudah siap beri kesaksian.
Terima kasih, Pak Riki.
Bapak bisa nggak hubungin saudara saya Rafael?
Saya mau ketemu sama dia.
Saya akan hubungin Pak Rafael.
baik pak riki
Terima kasih, Pak.
Pak Riki bisa kembali ke sel.
Tolong bawa kembali Pak Riki ke sel.
Haci, gelangnya udah jadi.
Anak mama ini kenapa baik sekali sih?
Baik seperti malaikat.
Kamu belajar dari siapa, sayang?
Waktu itu aku diajarin Juana.
Semoga Tante Frozen oke ya, Ma.
Dan Tante Frozen pasti suka banget sama gelang dari Reina.
Anak papa ini anak yang paling baik sedunia.
Anaknya siapa sih?
Ini cuma tante Frozen doang yang dibikinin.
Mama gak dibikinin?
Ih, Mama ngambek kayak anak kecil.
Nanti aku bikinin deh buat mama.
Ini boneka kesayangan aku.
Aja.
Ada dobrakin bobo.
Selamat siang, Pak.
Siang.

Saya sudah email ke Bapak beberapa CV yang masuk untuk jadi asisten Bapak.
Sama-sama, Pak, permisi.
Oke, sampai ketemu, makasih.
Tolong.

Sudah mengajukan soal tes DNA terhadap Rena ya, Pak Nino?
Dan dalam 1 atau 2 minggu ke depan.
Akan ada surat permohonan izin.
Buat Ibu Andin dan Pak Aldebaran.
Untuk dapat memberikan izin.
Agar Rena dapat melakukan tes DNA bersama Pak Nino.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Semakin cepat semakin baik.
Karena saya udah gak sabar pengen tahu.
Identitas Rena yang sebenarnya.
Baik, Pak, saya akan usahakan.
Yang terbaik pastinya buat Pak Nino.
Sekali lagi terima kasih.
Terima kasih kembali, Pak Nino.
Saya permisi ya, Pak.
Waalaikumsalam, Pak Nino.
Karena kakak kemarin terlalu banyak ikut campur.
Mengenai pekerjaan kamu.
Ya, kakak sadar sih.
Yang namanya pekerjaan kan gak bisa dipaksa.
Dan kamu juga akan berhak untuk menentukan masa depan kamu.
Kakak salah, kakak minta maaf.
Ya udah gak apa-apa kok, Kak.
Lagian aku juga udah kirim CV ke banyak perusahaan.
Jadi ya semoga aja diterima.
Doa yang terbaik pasti buat kamu ya.
Amin, doain aku ya.
pasti doain aku
Aku dapat panggilan interview.
Langsung sama direktur utamanya.